Yang senantiasa digunakan dalam Tarekat Naqsyabandiyah Jaliliyah bahwa 1 Syawal 1445 Hijriah itu bertepatan pada hari ini Selasa 9 April tahun 2020.